Nama Prabowo Subianto mendapatkan dukungan untuk menjadi calon wakil Presiden Ganjar Pranowo di Pilpres 2024.
Dukungan ini datang dari relawan Jokowi yang tergabung dalam Jaringan Kemandirian Nasional Jawa Tengah atau JAMAN.
Usai menggelar rapat pimpinan daerah di Solo Minggu sore.
Ganjar dan Prabowo dianggap bisa bekerja sama melanjutkan kepemimpinan Presiden Joko Widodo.
Selain itu, jika Ganjar Prabowo berpasangan, pemilu diprediksi akan berlangsung satu putaran sehingga anggaran pemilu tidak banyak.
Jaman sendiri sebelumnya telah mendeklarasikan dukungan untuk mendukung Capres Ganjar Pranowo pada Agustus lalu.
Dukungan berbeda datang dari mantan relawan Jokowi yang membentuk pergerakan Barisan 8 Center di Bogor, Jawa Barat Minggu sore.
Diisi oleh Purnawirawan TNI dan tokoh masyarakat, mereka menyatakan dukungan untuk mendukung Prabowo Subianto sebagai calon presiden di Pilpres 2024.
Untuk menggalang dukungan, Barisan 8 Center mengklaim telah memiliki perwakilan di 15 provinsi.
Hingga luar negeri.
Barisan 8 Center memasang target sumbangan 20 juta KTP dukungan untuk Prabowo Subianto.
Tim Liputan CNN Indonesia.